Latihannya aja kayak gitu.
Jangan, jangan, jangan. Iya.
Udah, biarin aja.
Kita pasti menang.
Udah mau tanding tuh.
Masa lo gak kasih support sih?
Gue udah tahu kok semuanya.
Udah deh, lo tuh jangan main belain sahabat lo dulu deh.
Gimana pun caranya lo tuh harus fair juga.
Sebagai laki-laki tuh mereka harusnya bisa menjaga perasaan cewek.
Yaudah gini deh, gini.
Kalau emang Ian tuh gak ada niat untuk selingkuh sama Meli.
Kenapa dia nggak nelfon Meli dulu?
Kenapa dia nggak ngabarin Meli?
Kenapa dia nggak minta izin sama Meli?
Sedangkan lo udah ngasih HP ke dia.
Udah, kesel deh.
Gue masih solid sama teman-teman gue.
Pusing sendiri kan lo?
Sebenernya pada ngambek deh sama Boy.
Boy itu udah pasti belain temen-temennya.
Gak mungkin gak dibelain.
Jelas mereka ngambek.
Ya dong.
Susah juga ya jelasin ke temen temen lo.
Padahal gue yakin banget.
Ian tuh gak kayak gitu orangnya.
Ian tuh setia banget sama Meli.
Cinta mati sama.

Dan soal kejadian sama Epo itu.
Ya siapa tahu si Epo tuh ternyata pengagum rahasianya si Ian tuh diem-diem.
Wih, hebat juga ya si Ian ya.
Tapi meskipun kayak gitu, gue tetap yakin sama Ian.
Dia bakal setia sama Meli.
Kalau masalah itu sih gue yakin kok.
Gue percaya sama lo dan gue juga percaya sama Ian.
Ya emang Melinya aja harus diomongin lagi.

Ntar kan gue mau tanding nih.
eng shipment meng update
Eh, kan situ yang sering marah.
Gue mana pernah marah.
Masa sih? Nggak berasa tuh.
Gak berasa. Marah melulu sih gimana berasa.
Yaudah ah, gue kayaknya harus ke kelas duluan nih, nyusul si Meli.
Soalnya gue harus jelasin sama dia supaya dia juga mau balikan lagi sama Ian.
Kasian juga ya si Ian. Udah susah-susah nyari pacar, malah diputusin.
Ih, kok mereka berdua malah makin deket sih?
Tenang aja, Angel. Kan kita udah berhasil nih bikin Meli sama Ian putus.
Ya, belum lagi Cindy sama Haikal.
Iya, lagian lambat laun Reva pasti bakal gak enak sama teman-temannya.
Dan dibilang gak solidaritas sama teman-temannya.
Dan nanti juga Reva bakal jaga jarak sama Boy. We'll see. Sampurasun. Wah. Nu gelo, nu gelo kabeh. Kumaha, kumaha, Bandung, kumaha, Bandung. Aman, aman, aman. Neng, kumaha keadaannya?
Lo pikirin deh, kemarin kan Angel tuh juga ada di lapangan itu. Angel juga mepet-mepet Boy terus lagi. Lo harusnya marahin dong si Boy. Jangan mau sampai diinjek-injek. Gue gak bakal kayak gitu, Mel.
Sama Boy. Kok lo bisa sih percayanya sama Boy? Pikirin deh, Boy itu masih ngegantungin.
Lu, Reva. Lagian lu tuh kalau sahabatnya kita seharusnya lu marahin Boy juga.
Kalau lo gak ikutan-ikutan marahin dia, kan namanya lo gak setia kawan. Lo tuh gak ada solidaritasnya sama kita. Kita tuh temen apa bukan sih? Duh, kenapa jadi
Juga bisa bikin kelas kita bangga. Oke, kita jangan pikirin dulu.
masa lu gak kasih support sih
Udah mau tanding tuh, masa lo gak kasih support sih? Ah, gue males, Kal.
Lawan kelas kita kan kelasnya Bebek Melmel.
Ntar kalau gue ngebelain kelas kita,
Bisa makin runyam urusan gue sama Bebek Melmel.
Bisa-bisa gue talak tilu kalau mbokin gue.
Lu itu harus fair.
Masa lu belain kelas lain sih?
Harus belain kelas kita dong.
Loh, kok kalian masih pada di sini?
Kan kelas kita sebentar lagi tanding.
Di mana kebersamaan kalian?
Ini kita lagi bujukin Ian biar mau nonton.
Ian tuh lagi bingung.
Mau belain kelas kita.
Atau dia mau belain kelas cewek tercintanya.
Oh, jadi gitu.
Kamu harus ingat.
Kalau keegoisan itu bersanding dengan ketulusan.
Dia akan menghasilkan sebuah keajaiban tiada tara.
Tapi kalau keegoisan bersanding dengan keegoisan.
Dia akan menghasilkan kehancuran.
Sekarang kamu mikirin diri kamu sendiri.
Kamu gak pikirin teman-teman kamu di kelas.
Tapi besok lusa.
Kamu jangan salahin teman-teman kelas kamu.
Kalau mereka semua nggak peduli sama kamu.
Ya, seperti teori Pitagoras.
Dunia ini bisa dilihat oleh angka-angka.
Tahu dari mana, Pak?
Ya saya baca dong, saya belajar.
Kamu gimana sih?
Dua tambah dua berapa?
Ya udah, yuk kita kasih mereka semangat.
Biarin aja ya.
Tunjukin kalau kalian tuh mampu.
Oke, fokus dengan permainan.
Karena es krim sudah menanti kalian.
Kal, kita ke timnya Reva yuk.
Bentar ya, Pak.
Kali ini kita musuhan dulu.
Oke, gak apa-apa.
Tapi lo siap-siap ya.
Ntar gue bakal kalahin kelas lo.
Kamu jangan marah ya.
Gak marah, keles.
Tapi kamu jangan ikutan centil kayak Ian.
Jangan curi-curi kesempatan, oke?
Ya aku gak kayak dia kali.
Masa dikasih sepatu sih?